Supaya nggak nunggu di pinggir jalan.
Saya kayaknya tunggu di dekat taman aja deh.
Ya udah hati-hati ya. Kabarin.
Kakak ngecek dulu Yudi udah standby belum buat nganterin kamu. Oke?
Ada nggak? Udah ada kok.
Tadi aku ngeliat dia lagi di depan lagi cuci mobil.
Lagian kenapa sih, Kak?
Kalau Yudi nggak ada juga aku bisa kan naik taksi online.
Akhir-akhir ini juga kan gak kenapa-napa, udah aman-aman aja.
Kamu tuh ngapain sih pakai acara taksi online segala?
Sebentar lagi kan kamu mau menikah sama Randy.
Dan ke mana-mana harusnya Randy jagain kamu, nganterin kamu.
Ya kalau mungkin si Randy sibuk, kakak bisa mengerti.
Cuman harus ada orang kepercayaan kakak buat jagain kamu, si Yudi.
Kamu tahu kan kakak sayang sama kamu?
Kakak nggak mau terjadi hal buruk sama kamu.
Aku pergi dulu ya sama Yudi.
Mas, ini mobilnya kok berhenti?
Nggak tahu nih, Mbak, tiba-tiba mendadak mati.
Ya udah kalau gitu saya cek dulu ya, Mbak.
Aduh, kenapa lagi nih mobil?
Udah jam segini lagi.
Jam 9 kan gue udah meeting.
Kalau telat kasihan banget nih Pak Nino.
Naik taksi kali ya?
Minta jemput Mas Randy.
Lowbat sih HP ku.
Kok gak diangkat sih?
Chat aja deh.
Baru sadar kalau tisu mobil habis.
Catherine tadi nelfon ya?
Ada chat juga.
Mas, mobil Mas Yudi yang ngantar aku mogok di Jalan Sunda Kelapa.
Tadinya mau minta tolong Mas Randy.
Kayaknya aku cari taksi online aja deh.
Selamat kerja, Mas.
Jalan Sunda Kelapa.
Itu kan deket dari sini.
Kok nggak aktif ya?
Saya ke sana aja deh.
Deket juga kan.
Jessy, gimana perasaan kamu sekarang?
Aku baik.
Baik aja kok, dokter.
Kamu sudah minum obat?
Jessy gak mimpi buruk lagi kan?
Akhir-akhir ini udah berkurang kok, Dok.
Soalnya kan aku happy, aku udah punya teman sekarang.
Ada Neneng, ada Elsa, ada opanya Elsa.
Syukurlah, saya senang mendengarnya.
Saya minta mulai sekarang.
Jessy harus memikirkan hal-hal yang bisa membuat Jessy bahagia ya.
Yang terjadi di masa lalu, biarlah berlalu.
Kita nggak bisa merubahnya.
Tapi yang pasti, kita masih bisa melakukan yang terbaik hari ini.
Dokter boleh nggak Jess pinjam teleponnya, dok?
Soalnya mau nelfon papa.
Papa udah di mana, Pa?
Papa jadi ke sini kan?
Hai Jess, iya nih, Papa udah on the way ke sana.
Bentar lagi sampai.
Sabar ya sayangnya.
Hati-hati di jalan ya, Pak.
Sampai gak sabaran seperti itu minta saya datang.
Kayaknya sih ada yang rusak, Mbak.
Tapi masalahnya saya nggak ngerti mesin juga.
Saya harus panggil montir, Mbak.
Ya udah deh kalau gitu saya naik taksi online aja.
Pinjam handphone kamu boleh nggak?
Gue pilih titik jemput di taman depan itu deh.
Supaya nggak nunggu di pinggir jalan.
Saya kayaknya tunggu di dekat taman aja deh.
Ya udah hati-hati ya.
Semoga gak lama deh datangnya taksi online-nya.
Mbak yang mesen taksi ya?
Iya, saya pesen taksi.
Ya udah kalau gitu.
Silahkan masuk, Mbak.
Kan gue baru aja pesen.
Kayaknya juga gak ada 5 menit deh.
Platnya juga beda.
Taksi yang gue pesen.
Kan platnya B2255YD.
Platnya beda sama.
Taksi online yang saya pesen.
Nggak sesuai aplikasi.
Ya, betul, saya sendiri.
Ya, saya lagi deket taman.
Taman Yudhistira, Jalan Sunda Kelapa.
Oke, terima kasih.
Pak Randy, ada apa, Pak?
Untungnya tadi dia sempat chat saya.
Dan bilang kalau ada di Sunda Kelapa, jalan sini.
Tolong kamu telepon polisi ya.
Dan bilang kalau ada percobaan penculikan.
Baik, Pak Randy.
Dan Catherine biar saya yang urus ya.
Kamu nanti tunggu di sini sampai polisi datang ke sini.
baik pak kak
Di sini ada percobaan penculikan.
Di dekat Taman Yudhistira, Jalan Sunda Kelapa.
Ya, terima kasih.